Puluhan pekerja sibuk mengolah kedelai bahan baku tahu di pabrik tahu milik Asep Jainuddin.
Di Semanan, Kalideres, Jakarta Barat. Setidaknya 6 hingga 7 kuintal kedelai dibutuhkan untuk
Memproduksi tahu setiap hari. Kalau sebelum Covid kita di atas rata-rata hampir 1 ton. Kalau untuk
Setelah Covid kita di bawah 6 sampai 7 kintal kalau orang bilang itu. Istilah kasar berat lah untuk.
Mengejar bahan baku untuk harga sekarang gitu. Sekarang makin lama kita untuk berusaha.
Semaksimal mungkin untuk mempertahankan karyawan yang ada gitu. Jangan sampai kita mengurangi.
Karyawan lah intinya itu. Asep yang memiliki 20 pekerja mengaku resah dengan kondisi usaha saat
Ini, sejak pandemi COVID-19, permintaan tahu turun dari 1.000 papan menjadi hanya 500 papan per hari.
Kondisi ini diperparah dengan harga bahan baku yang mencapai Rp8.300 per kilogram.
Di awal tahun, sebelum pandemi COVID-19, harga kedelai masih berada di kisaran Rp7.000 hingga Rp7.200.
Per kilogram. Menurut Ketua Gabungan Koperasi Produsen Tempe Tahu Indonesia, Gakop.
Tindo Aib Syarifuddin, saat ini kebutuhan kedelai nasional berada di kisaran 3 juta hingga 3
200.000 ton. Sebanyak 2,6 juta ton kedelai masih diimpor dari luar negeri, terutama Amerika.
Serikat. Kedelai tersebut dibutuhkan oleh setidaknya 160 ribu pengrajin tahu tempe di
Karena kenaikan harga bahan baku tersebut, pengusaha berencana menaikkan harga. Jadi ini.
Kenaikan ini sangat terpaksa kami lakukan karena memang mengingat kondisi seperti itu.
Penjualan seperti itu sehingga apa namanya itu sekarang ini kemarin diakalinnya sebenarnya sudah diakali.
Ukurannya diperkecil dan lain sebagainya atau ditipiskan atau ini, tapi nggak tahan juga gitu.
Pasaran dianggap memberatkan pedagang makanan. Ya, itu sih bisa turun lagi, kayak seperti.
Semula. Jadi nggak dikurangin. Kadang kan harga sama tapi ukurannya dikurangin.
Lalu beredar surat pengumuman dukungan Gakoptindo terhadap rencana kenaikan harga jual tahu dan tempe.
Surat yang ditandatangani Ketua Umum Aib Syarifuddin dan Sekretaris Hugo Siwaya tersebut berisi dukungan.
Kenaikan harga jual tahu dan tempe sebesar 10 hingga 20%. Agung Happy, Baramaestro, Jakarta.